Ma, Pa, kok kalian tega banget sih sama Alia?
Al, berhenti panggil saya dengan sebutan Mama.
Karena saya itu bukan lagi mama mertua kamu, ngerti?
Tapi Milo masih sah jadi suami Alia, Ma.
Kamu yakin kalau aku masih sah suami kamu? Kamu lihat ini. Kamu yakin?

Kamu tinggal tanda tangan aja surat di sini.
Ini pasti gara-gara kamu semua kan?
Kamu dalangnya kan, Di?
Kamu pikir aku bakal diem aja ngeliat kamu nyakitin adik aku?
Kamu tuh jahatnya lebih dari iblis, tau gak?
Dik, tapi aku pikir kita sahabat.
Aku nggak sudi punya sahabat yang jahat kayak kamu.
Mau mengorbankan dan menyakiti suaminya sendiri.
Kamu jangan lupa satu hal, aku mungkin ambisius.
Tapi aku tidak akan pernah menyakiti orang-orang yang aku sayangi di sekeliling aku.
Pokoknya aku nggak mau cerita sama kamu.
Aku nggak mau, aku tuh nggak tanda tangan ini.
Aku dijebak sama Diandra, Mil. Enggak.
Alia udah deh, Alia, udah ya.
Sekarang udah saatnya kamu menghadapi kenyataan, Al.
Dan asal kamu tahu ya, surat yang kamu robek barusan itu cuma kopiannya aja.
Jadi kalau kamu butuh surat lain untuk merobeknya, aku bisa kasih kamu kok.
Kamu tinggal minta.
Jangan pernah mencoba-coba untuk menyakiti orang yang aku sayangi lagi.
sekali lagi alia
Sekali kamu berani macem-macem.
Aku pegang bukti-bukti yang bisa membawa kamu masuk penjara.
Pokoknya, lu jangan sampai ngebiarin si Milo itu kabur sebelum rencana kita berhasil.
Dan Juli itu harus tetap percaya bahwa Milo itu mati. Oke?
Eh, Dik, lu denger ya.
Kali ini lu harus berhasil.
Dan setelah Julie bunuh diri, baru lu bisa ngelepasin si Milo. Oke?
Tapi Alia nggak mau cerai sama Milo.
Alia dijebak sama Diandra.
Alia, ini apa bedanya sama pernikahan kita, Al?
Kamu bahkan tega menculik papa dan mama dan mengancam Juli demi nikah sama aku.
Ya itu semua karena aku cinta sama kamu, Mil.
Itu namanya bukan cinta, Al.
Kamu gak cinta sama aku, kamu terobsesi sama aku.
Dan kamu bahkan tega meracuni Juli di rumahnya kan?
Sekarang udah waktunya untuk kamu membayar semua kejahatan kamu.
Di sini ada Ersa, dan dia siap menjadi saksi untuk semua kebohongan kamu.
Dan jangan lupa ya, Kak Diandra juga punya bukti rekaman itu.
Jadi lebih baik sekarang kamu coba kira-kira berapa lama kamu akan dihukum oleh pengadilan.
Udahlah, biarin aja dia kabur. Paling kuat berapa lama sih?
Cepat atau lambat polisi pasti akan menemukan dia.
Iya, tapi aku dari tadi tuh udah gregetan pengen jambak-jambakin rambutnya dia.
Sekarang suster gadungan itu mana? Jangan sampai lepas juga.
Papa boleh lumpuh.
Tapi tangan Papa kuat.
Sekarang apa rencana kamu, Mir?
Yang pasti, pertama kali aku akan penjarakan si Ersa ini.
Dan setelah itu aku akan ketemu Julie, Ma.
Mil, jangan lepasin Juli lagi.
Ya.
Selama ini.
Minta maaf.
Aku.
dan itu mungkin pas
Tuhan.
Terima kasih Engkau telah menjaga dia ya Tuhan.
Aku selalu berdoa buat kamu, sayang.

A connection to the
Legs in the mountains.
Lain kali kalau kamu pindah rumah,
Kamu jangan lupa pasang lonceng angin ya.
Jadi supaya aku nggak susah untuk mencari kamu.
Ah, sekarang udah jadi.
Untung aku sempat beli lonceng angin yang baru.
Yang ini nggak cepat rusak ya.
Dan bisa bertahan selamanya.
Kamu tahu gak sih, aku tuh khawatir banget sama kamu, Mil.
Berkali-kali aku mencoba untuk menghubungi kamu.
Tapi aku yakin pasti kamu datang untuk menjemput aku.
Baru beberapa hari kita nggak ketemu,
kamu udah kembali ke rumah aku ya
Gini.
Habis.
Ada yang nelfon aku dan bilang.
Kalau kamu meninggal, Mil.
Tapi aku nggak percaya.
Dan ternyata aku bener, Mil.
Aku bener, hati memang nggak pernah salah, Mil.
Sebenarnya kamu tuh ke mana sih?
Aku diculik Dika.
Dan kamu tahu,
Ini semua atas suruhan Alia.
Berkat cinta kita yang kuat.
Akhirnya aku bisa bebas dari mereka.
Aku mau bawa mereka ke pihak yang berwajib.
Karena mereka udah keterlaluan, Jul.
kau punya maksimal dimilih
Aku
menemukan keluarga distance
Sampai jumpa.